Saudara, pencarian hari ke-8 korban banjir lahar hujan Gunung Marapi terus diupayakan.
Tim mengalami kendala karena kondisi medan yang sulit dijangkau dan cuaca yang tak menentu.
Hari ke-8 pencarian, tim gabungan terus memaksimalkan untuk menemukan 11 korban yang masih dinyatakan hilang akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Pencarian dilakukan di 9 sektor dengan mengerahkan 819 personil.
Dan selain itu, pencarian juga menggunakan drone thermal dan melibatkan dua anjing pelacak.
Sementara itu, saudara, korban jiwa banjir lahar hujan di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat bertambah menjadi 31 orang.
Penambahan terjadi setelah tim DVI berhasil mengidentifikasi dua orang yang ditemukan di Kabupaten Sijunjung.
Sementara jumlah korban yang masih dinyatakan hilang dan dicari di
Datar hingga saat ini berjumlah 11 orang.
Terdampak banjir lahar hujan Marapi.
Sekolah di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat terapkan sistem pembelajaran daring.
Pembelajaran daring dilakukan sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Dari 17 sekolah, satu di antaranya terdampak langsung tertimbun material banjir hingga ketebalan 60